Ya Allah, Pak Kiai.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Masya Allah, Pak Ustadz.
Kelihatannya ganteng banget.
Ngomong juga udah sholat subuh, Pak Ustadz.
Bagus, itu kan kewajibannya.

Aku sudah menjadi siluman yang abadi.
Kalau begitu, cepat kau dapatkan.
Darah murni dari anak yang bernama Sultan itu.
cepat bantu dia
Nggak masalah itu.
Kau masih saja tidak berubah, Bening.
Ugh.
Kenapa?
Badanku berat begini?
Aku tidak bisa bergerak.
Beban sangat berat.
Ngabulkan permintaan kamu tadi.
Ya udah, cepat kerjain sekarang, Nek.
Ngapain? Ngirim paket ke alamat musuhmu.
Bagus tuh, Nek.
Nenek yakin akan berhasil.
Terus, Nek, kapan tuh kita bisa tahu paket itu berhasil atau belum?
Mereka sudah aku kirim.
Kan aku punya CCTV-nya.
Abi, Abi udah bangun, Bi.
Aida, jangan masuk.
Aneh, Abi kenapa ya?
Gak biasanya begitu.
Jangan-jangan ada sesuatu.
Aku harus lihat apa yang sebenarnya terjadi.
Aida jangan masuk.
Kayaknya Abi lagi gak mau diganggu.
Aku keluar aja deh.
Kalian jin-jin pengganggu manusia.
Usaha kalian akan sia-sia.
Kalian tidak akan bisa melakukan tipu.
Budaya.
Kepada orang yang selalu meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Terima kasih ya Allah.
Engkau sudah menyelamatkan hamba dari siluman-siluman ini.
Orang yang berniat berbuat jahat kepada hamba.
Kalian ini bikin kaget aja.
Untung aja jantung gue masih kuat.
Belum pernah pakai ring.
Maaf, Nek. Kita kalah dari kiai itu.
Gak usah cerita, aku sudah tahu.
Kalian kalah kan?
Kiainya sakti banget.
Sudah kirim kalian berdua.
Dasar payah.
Pergi kalian!
Percuma aja saya ke sini.
Kak, kak, kak.
Ada apa sih?
Main tarik-tarik aja.
Ada yang aneh sama Abi.
Ya aneh kenapa?
Lihat aja di kamar Bi.
Yang ada bukan Abi kali yang aneh.
Tapi kamu yang aneh.
Kamu kenapa sih?
Lihat aja sendiri, ayo.
Abi baik-baik aja.
Abi baik-baik aja.
Tuh kan udah aku bilang.
Kamu yang aneh.
Ya kan, Bi?
Abis tadi Aida nggak boleh dibolehin masuk.
Tadi kan Abi lagi ganti baju.
Oh ya Allah.
Aida kira Abi kenapa-napa.
Ya udah mau adzan subuh.
Kita sholat subuh di musola.
Hampir aja ketahuan.
Emang kalian gak perlu tahu.
Semoga Allah melindungi kita semua.
Ya Allah, Pak Kiai.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Masya Allah, Pak Ustadz.
Kalau subuh-subuh kelihatannya ganteng banget.
Mpok juga udah sholat subuh, Pak Ustadz.
Cuekin gue.
Ganteng banget lu.
Mpok punya surat cinta nih bakal lu.
Yaelah, punya surat cinta.
Saking dia masih kecil.
Udah gede gua kawin. Untuk.
Sultan yang ganteng, baik, dan soleh.
Tuh kan surat cinta.
Jangan berisik.
Dia belum selesai bacanya.
Sultan, entar pas pagi kalau udah terang.
Tolong belanja ini di pasar.
Ini daftar belanjaannya.
Tertanda.
Surat cinta, taunya daftar belanja.
Kalau mau suruh belanja.
Gak usah pakai surat.
Aida sama Anjani ntar bantuin pok masak ya.
Duitnya mana, Pok?
Uangnya ketinggalan di dapur.
Ditaruh di dekat panci.
Kalau gitu mpok ambil sekarang ya.
Eh, tunggu, tunggu.
Biar Sultan aja yang ngambil.
Ya Allah, Sultan.
Lu tuh bukan cuman ganteng.
Tapi baik banget.
Yaudah, kalau begitu kita pamit dulu.
Nyi Bunga, coba kau perhatiin si Sultan.
Sepertinya dia lagi mau pergi keluar.
Mari kita cabut.
Mpok Ati uangnya ada di bawah panci.
Tapi di mana ya?
Banget.
Jadi kita kan nunggu begini.
Kita nunggu aja.
Mestinya aku kerjain apa enggak ini ya?
Harusnya dikerjain nih.
Woi, cepetan dong.
Tahu, lama.